Penantian selama 2 tahun akhirnya terjawab.
Pertarungan robot raksasa pertama di dunia telah berlangsung.
Via streaming video pada 19 Oktober lalu.
Nah, bagaimana sih keseruan duel antar robot yang mewakili negara Amerika dan juga Jepang ini?
Duel robot raksasa antar negara yang ditunggu oleh banyak penggiat robotika akhirnya terlaksana.
Robot Amerika Serikat diwakili oleh Megabots Incorporation.
Sementara robot Jepang diwakili oleh Kuratas.
Giant Robot Duel yang dilaksanakan di Amerika Serikat ini dibagi dalam tiga ronde.
Dalam ronde pertama, Megabots yang menurunkan robot Iron Glory kalah telak oleh Kuratas.
Terus menembakkan paintball dari jarak jauh.
Iron Glory harus tersungkur usai menerima pukulan Kuratas.
Di ronde kedua, Megabots harus gunakan robot andalannya.
Yakni Eagle Prime, karena Iron Glory alami kerusakan.
Saat pertarungan jarak jauh,
Kuratas mencoba mengganggu pandangan Prime dengan meluncurkan drone berasap.
Namun drone sukses dijinakkan oleh tangan Prime.
Pada akhirnya terjadi pertarungan jarak dekat yang menyebabkan kedua robot rusak.
Ronde kedua berakhir sama kuat.
Di ronde ketiga alias penentuan, kedua pihak sepakat akan saling berhadapan langsung.
Eagle Prime mengubah tangannya dari senjata peluncur menjadi gergaji mesin.
Kuratas yang berat dan ukurannya jauh di bawah Prime.
Akhirnya terdesak dan dinyatakan kalah.
Kedua robot raksasa ini dikendalikan oleh manusia dari dalam kokpit.
Kedua kubu telah mempersiapkan diri untuk duel robot akbar ini selama kurang lebih 2 tahun.
kedua robot raksasa ini dikendalikan oleh manusia dari dalam kokpit